Ya Allah, andai mama berubah pikiran.
Ah, si papa ini kan bikin macan jadi ragu.
Gak boleh macan, gak boleh ragu.
Semua ini demi kebaikan Boy.
waalaikumsalam duduk rekman
Ini bos, saya ngeliat cewek yang pengen diajak duel sama bos.
Dia lagi di minimarket.
Gue segera ke sana.
Yaudah Om Bagas, kalau gitu Reva duluan ya.
Kalau seandainya Om Bagas lapar atau mau makan.
Makan aja Om di kantin.
Kalau nggak di deket-deket sini juga banyak kok.
Reva ambilin uang buat.
Simpen aja uangnya, makasih banget.
Om Bagas kan udah dikasih uang makan sama Papinya Non Reva.
Yaudah deh kalau kayak gitu, Reva masuk dulu ya, Om.
Yes, silakan Non.
Nih Pak, handphonenya Reva udah aku tebus.
Dan ini cuma nggak ada SIM cardnya, tapi.
Handphonenya baik-baik aja kok, Pak.
Gak ada apa-apanya.
Kamu tolong panggilin Revalina Putri, suruh ke sini ya.
Oh, pacarnya Boy.
Kok kamu sotoy sih? Kepo, mereka tuh gak pacaran.
Udah panggil aja suruh kemari gitu.
Kamu tunggu bentar di sini.
Semoga aja Reva gak rese cuma gara-gara sim cardnya gak ada.
Dan mereka gak desek gue lagi.
Siapa yang udah nyuruh gue ambil handphonenya Reva?
Barang-barang yang tadi harus diperluin.
Yuk.
Kalau ada Boy, pasti seru ya.
Gara-gara beasiswa-beasiswa itu sih makanya dia nggak bisa ikutan.
Padahal kalau ada pasti seru banget.
Dia kan seneng banget tuh ngedekor-dekor kayak gini.
Kau juga happy.
Kamu bener sih, Bebep.
Biasanya kan kalau ada boy.
Kita itu selalu dinasehatin sama boy.
Kalau ada hal yang salah sama kita.
Dia pasti kasih tahu.
Yang salah apa.
Yang gak bener apa?
Dia pasti kasih tahu ke kita.
Gue habis kena musibah gini.
Gue butuh banget dia.
Udah dong, guys.
Jangan pada mellow gitu ah.
Revanya aja gak kenapa-napa.
Kemarin tuh gue ngeliat Tristan sama Mita boncengan naik motor.
Tristan, yang anak BC itu.
Iya, si pengkhianat itu.
Kok bisa barengan sih?
Gue jadi curiga deh sama tuh anak.
Bisa aja kan si Mita itu ngambil handphone Reva gara-gara disuruh sama Tristan.
Kalau misalnya emang alasan dia gara-gara dendamnya Angel sama Reva.
Kenapa nggak dari dulu-dulu aja, kenapa baru sekarang?
Iya bener juga sih, Sin.
Lagian kan Mita sama Epo udah gak ada masalah lagi kan sama kita belakangan ini.
Ya biasa-biasa aja kan yang kelihatan, luarnya doang.
Gue gak tau dalamnya kayak gimana kan.
Neng Reva dipanggil Pak Amir ke ruangan guru.
guys gue tinggal bentar ya
Takut kepleset.
Baru sampai di sini aja gue udah kangen sama mereka.
Gimana kalau udah di sana ya?
Boy, Mama tahu kok Boy itu sedih.
Mama juga sedih tahu.
Tapi menurut mama, ini semua itu yang terbaik buat Boy.
Iya nih, udah di bandara.
Pa, udah dong, papa jangan baper ya.
Masa papa suruh mama batalin keberangkatan kamu?
Mah, ini permintaan papa yang terakhir deh.
Gitu. Virus baper kan namanya.
Tumben nih lebay, lebay.
Terus gimana dong, Ma?
Ya Boy, kalau jujur sih mama juga sedih.
Kamu ninggalin mama, ya kan?
Tapi kan ini kan demi masa depan kamu, Boy.
Dan ini yang terbaik buat Boy.
Ya Allah, andai mama berubah pikiran.
Ah, si papa ini kan bikin macan jadi ragu.
Gak boleh macan, gak boleh ragu.
Semua ini demi kebaikan Boy.
Waalaikumsalam. Duduk, Reva.
Alhamdulillah, makasih ya, Pak.
Sim cardnya hilang.
Kalau SIM card kan nanti kamu coba bisa minta tolong ke operatornya dengan nomor yang sama.
Yang penting coba kamu cek deh handphone kamu masih berfungsi atau enggak.
Tapi kalau enggak, Mita, kamu harus tanggung jawab.
Ganti handphone Reva dengan yang baru.
Kenapa, Reva? Handphone kamu masih berfungsi kan?
Oh, ya masih kok, Pak, masih.
Tapi ini semua fotonya hilang semua, Pak.
Foto aku sama Boy, sama teman-teman, semuanya hilang.
Ini pasti ulah kamu kan, Mita?
Ih, kok jadi saya sih, Pak?
Ngapain juga saya hapus-hapusin fotonya dia?
Ya pasti kamu lah, selama ini juga handphonenya di kamu kan.
Ih, bukan saya, Pak. Ngapain juga saya hapus-hapusin fotonya dia.
Mita, kamu kenapa sih kok jadi kayak gini sekarang?
Perasaan tuh kamu dulu anaknya kalem, rajin.
Sekarang kamu tuh jahat tau.
Pak, yaudah gak apa-apa deh.
Yang penting kan sekarang HP aku udah balik.
Gak apa kok, Pak.